Kalian membentak aku dan membela Kamila.
Itu karena apa?
Sekarang saya benar-benar bingung.
Apalagi tadi setelah Haris bilang.
Kalau dia tidak mau menerima ginjal anak kandungnya.
Ucapan Haris itu sangat menyayat.
Haris benar, Kamila.
Saya yang membuat Haris menelantarkan anaknya.
Ibu nggak boleh terus-terusan menyesali diri ibu sendiri.
Ibu nggak boleh seperti ini.
Biar kamu tahu.
Dan supaya kamu juga menyadari.
Kalau saya tidak meminta kamu.
Untuk mendonorkan ginjal kamu buat papa kamu.
Saya tidak akan minta itu sama kamu.
Karena saya sama seperti Haris.
Saya tidak bisa meminta ginjal cucu saya.
Yang saya sudah sakiti selama ini.
Jadi saya minta.
Jangan kamu korbankan diri kamu lagi, Kamila.
Kamu sudah cukup menderita selama ini.
Saya tidak sanggup terus-menerus menyiksa cucu saya.
Darah daging saya.
Walaupun saya sangat membenci Farah.
Aku.
Mau nemuin Eyang sama Kamila?
Hal penting apa sih yang mereka bicarakan?
Ya ini ganjel, Tante, buat Alena.
Kenapa Eyang malah membicarakan hal penting sama Kamila?
Bukan sama Alena.
Dan tidak melibatkan Alena sama sekali.
Cucu Eyang itu kan Alena, bukan Kamila.
Ya sama seperti Tante.
Tadi ketika papi pingsan, yang tante telepon itu Kamila, bukan Alena.
Padahal Tante tahu kan?
Kalau anak papi itu Alena, bukan Kamila.
Sekarang Alena minta Tante jujur sama Alena.
Sebenarnya ada apa sih, Tante?
Apa yang kalian rahasiain dari Alena?
Hal penting apa yang Eyang bicarakan sama Kamila?
Hal penting apa yang dibicarain Eyang sama Kamila?
Apa Eyang membicarakan soal Kamila?
Bahwa Kamila itu anak kandung papi.
Benar kan Kamila anak kandung papi?
Kenapa Tante malah diem
Kamu ini kan tunangannya Kamila.
Kamu adalah orang yang paling dekat sama Kamila.
Kamu pasti tahu kan?
Semua rahasia-rahasia penting dalam hidup Kamila.
Dan kamu pasti tahu.
Kamila itu siapa?
Kamila itu adalah anak kandung papi aku.
Aku. Gak apa-apa. Dengan dia
Diamnya kalian menjadi jawaban buat aku.
Kan? Kalau Kamila itu anak kandung papi aku?
Iya kan, Fadil?
Iya kan, Tante?
Kalau Tante sama Fadil nggak ada yang bisa jawab pertanyaan Alena.
Alena akan nanya sendiri sama Eyang.
Lepasin Alena, Tante.
Lebih baik kita susul ke sana.
Maafkan kesalahan Eyang selama
jadi benar kan
Sama kamu. Eyang.
Benar kan?
Alena, kenapa kamu di sini?
Lalu siapa yang menemani papi kamu?
Eyang nggak usah mengalihkan pembicaraan.
Kamila ini adalah cucu Eyang.
Jawab pertanyaan aku.
Kamu adalah anak kandung papi aku.
Eyang nggak usah menutup-nutupi apa pun lagi dari Alena.
Kita semua udah tahu kok di sini.
Dan Alena juga udah ngerti.
Kamu sendiri udah tahu kan?
Kalau kamu adalah anak kandung papi aku?
Dan membela Kamila.
Itu karena apa?
Sekarang kamu sudah tahu.
Kalau kamu adalah anak kandung papi aku.
Dan kamu juga udah tahu kan?
Kalau papi aku sekarang sedang sakit.
Dia membutuhkan pendonor ginjal untuk kesembuhannya.
Jadi, kamu mau kan membantu papi aku?
Papi membutuhkan bantuan Kamila.
Kamila adalah satu-satunya orang yang bisa membantu Papi.
Dan sudah pasti ginjalnya cocok sama ginjal papi.
Jadi harusnya Kamila membantu Papi dong.
Kamu jangan bicara seperti itu.
Kenapa nggak sopan, Eyang?
Eyang sudah tahu kok siapa Kamila sebenarnya.
Kamila itu adalah anak kandung papi.
Anak yang selama ini dicari-cari sama papi.
Sudah sewajibnya Kamila mendonorkan ginjalnya untuk papi.

Tapi itu bukan berarti.
Kamu bisa memaksa Kamila untuk mendonorkan ginjalnya.
Itu nggak bisa, Alena.
Terus kalau bukan dia, siapa yang mau membantu Papi?
Alena sangat mau dan sangat ikhlas memberikan satu ginjal Alena untuk Papi.
Dia itu anak kandung Papi.
Dan udah pasti ginjalnya cocok sama papi, Eyang.
Tapi Alena, kamu dengar sendiri kan tadi papi kamu ngomong apa?
Dia tidak mau kalau sampai anak kandungnya mendonorkan ginjalnya untuk dia.
Dan kamu juga walaupun anak angkatnya.
Papi kamu juga nggak mau.
Kamu tahu kenapa?
Karena papi kamu tidak mau menyakiti anak-anaknya.
Kita nggak usah buat Papi tahu.
ya kita gak usah bilang kalau kamilah yang mendonorkannya untuk dia ayah
Kalau Kamila yang mendonorkan ginjalnya untuk papi.
Yang penting kan sekarang papi sembuh, Eyang.
Kita semua bisa merahasiakan ini sampai keadaan papi benar-benar pulih.
Dan Alena juga yakin kok. Kamila juga nggak sampai tega kan?
Ngelihat papi sampai nggak bisa bertahan. Iya kan?

Keterlaluan kamu.